Sempat dinyatakan gagal verifikasi faktual oleh Komisi Pemilihan Umum.
Partai Umat masih memiliki peluang untuk menjadi peserta pemilu 2024 mendatang.
Tentunya hal ini tergantung dari hasil pemenuhan kesepakatan.
Hasil mediasi antara Partai Umat dan KPU RI.
Mediasi yang digelar di kantor Badan Pengawas Pemilu.
Atas sengketa antara Partai Umat dan Komisi Pemilihan Pemilu RI.
Telah membuahkan hasil.
Sebelumnya, Partai Umat sempat kehilangan kesempatan.
Mengikuti pemilu tahun 2024 mendatang.
Karena dinyatakan tidak lolos verifikasi faktual di beberapa tempat oleh KPU.
Dari mediasi yang digelar secara tertutup selama 2 hari sejak Senin lalu.
Disepakati Partai Umat akan menjalani tahapan verifikasi faktual ulang.
Mulai Rabu 21 Desember 2022.
Partai Umat harus memenuhi kekurangan persyaratan.
Terutama di dua provinsi yang dianggap bermasalah.
Selanjutnya, Partai Umat tentu akan melaksanakan.
Apa-apa yang telah dituangkan dalam putusan Bawaslu.
Terkait kesepakatan mediasi ini.
Dalam rentang waktu yang tersedia.
Partai Umat akan memenuhi apa-apa yang dianggap kurang oleh KPU.
Karena dari awal sebenarnya Partai Umat juga sudah melakukan langkah.
Langkah-langkah untuk memenuhi syarat-syarat tersebut.